Tingginya angka kematian di Kota Bekasi sejak 2 pekan terakhir.
Membuat petugas pemakaman kewalahan.
Setiap hari rata-rata belasan hingga 20 lebih jenazah dimakamkan.
Dengan protokol COVID-19.
Hingga kini tercatat sekitar 826 jenazah yang dimakamkan.
Pihak pemerintah kota berharap pemerintah menambah insentif.
Bagi petugas pemakaman.
Mengingat mereka adalah salah satu orang terdekat.
yang bersinggungan dengan korban COVID-19.
Sejak pasca Lebaran itu ya peningkatannya sangat drastis.
Drastis. Nah, dari petugas ini emang terus terang aja kami emang kewalahan ya.
Meningkatnya beban kerja para petugas pemakaman.
Membuat pengelola TPU mengusulkan penggunaan alat berat.
Untuk menggali kuburan.
Hal ini diperlukan jika jumlah orang meninggal.
alat berat covid terus mengalami peningkatan
Saat ini saja, para penggali kubur ini mengaku harus menggali kubur.
Agar bisa memakamkan pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Kita mulai kerja dari 7.30, Pak. 7.30 pagi sampai. 7.30 pagi.
Dengan selesai. Tidak ditentukan waktunya.
Ya itu udah kualan tukang gali.
Kita mau minta ajukan
Sementara itu, satu persatu ambulans dari berbagai rumah sakit di Jakarta.
Mengambil sejumlah peti mati khusus pasien COVID-19.
Dari kantor Dinas Pertamanan dan Pemakaman.
Di Jalan KS Tubun Raya, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Peti-peti tersebut dibawa ke rumah sakit.
Guna persiapan pelayanan pasien COVID-19.
Tak hanya persiapan, bahkan para supir ambulans sendiri mengaku.
Begitu membawa dan menaruh peti di rumah sakit.
Sudah ada pasien COVID-19.
yang harus dijemput.
Untuk dilakukan pemulasaran.
Tingginya kasus kematian pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Membuat para petugas pelayanan jenazah bekerja ekstra.
Untuk menjemput dan langsung melakukan pemakaman di TPU khusus COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.